Terdakwa kasus penguasaan lahan sebuah perusahaan di kawasan Kalideres, Jakarta Barat, Hercules Rosario Marshall,
Divonis 8 bulan penjara. Saat tiba di pengadilan, Hercules sempat mengamuk.
Diduga tidak terima gambarnya diambil oleh sejumlah wartawan menjelang sidang.
Hercules menyerang sejumlah wartawan yang ingin meliput sidang di Pengadilan Negeri Jakarta Barat Rabu sore.
Akibat penyerangan yang dilakukan terdakwa Hercules, sejumlah wartawan terkena tendangan dan pukulan.